Terkait penggunaan ganja medis untuk kesehatan merupakan kewenangan dari DPR dan juga pemerintah. Dalam sidang perkara yang digelar di ruang sidang Mahkamah Konstitusi Jakarta Pusat pada Rabu siang, Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman mengatakan penolakan tersebut didapat dari hasil rapat permusyawaratan 9 orang hakim MK.
Sebelumnya, gugatan terhadap aturan penggunaan ganja medis dilayangkan oleh sejumlah ibu dari pasien gangguan fungsi otak.
Dalam gugatannya, mereka meminta MK untuk mengubah beberapa pasal dalam Undang-Undang Narkotika.
Agar penggunaan narkotika golongan 1 diizinkan untuk kepentingan medis.